BMKG mendeteksi adanya pertumbuhan siklon tropis Cempaka yang terjadi di selatan pesisir Pulau Jawa pada hari Senin malam.
Dan dampaknya, angin kencang dan hujan lebat akan terjadi di beberapa daerah termasuk juga di Jakarta.
Apa sebenarnya siklon tropis Cempaka itu akan kita bahas bersama.
Siklon tropis Cempaka adalah bibit siklon tropis 95S yang telah berkembang dan juga mengakibatkan.
Kita lihat di sini mengakibatkan perubahan dari pola cuaca di sekitar lintasan.
Siklon tropis Cempaka ini bergerak ke arah timur laut menuju wilayah Indonesia dengan kecepatan 5 knot atau 9 km per jam.
Dan beberapa dampak yang ditimbulkan oleh siklon tropis Cempaka antara lain.
Salah satunya adalah potensi adanya hujan yang lebat di berbagai wilayah.
Selama 3 hari mendatang, bukan hanya di Jakarta saja.
Kita lihat di sini di Jakarta, namun juga di Banten, kemudian di Jawa Tengah.
Dan juga di Yogyakarta.
Jakarta, Jawa Timur juga termasuk wilayah yang memiliki potensi hujan lebat.
Selanjutnya, selain hujan lebat, berpotensi juga angin kencang.
Angin kencang ini berkecepatan 30 knot akan menghantam beberapa wilayah seperti di Kepulauan Mentawai.
Sumatera Selatan, kemudian di daerah Bangka Belitung, kemudian juga Lampung.
Terus menuju ke Pulau Jawa, Banten, Jawa Tengah, Yogyakarta, dan sekitarnya.
Kemudian untuk di perairan seperti di Laut Jawa, Selat Sunda bagian utara.
Perairan utara Jawa Timur hingga juga Kepulauan Kangean, Laut Sumba, Selat Bali.
Hingga Selat Alas, Selat Lombok bagian selatan dan perairan selatan Bali hingga Pulau Sumba.
Jadi kita bisa lihat angin kencang akan berpotensi hingga dari Sumatera menuju ke Pulau Bali.
Selanjutnya yang ketiga adalah potensi dari adanya gelombang tinggi.
Dan gelombang tinggi ini bisa sekitar 2.
Meter hingga 6 meter ini diperkirakan akan menerpa perairan selatan Jawa Timur.
Kemudian juga Selat Sunda bagian selatan, kemudian perairan selatan Banten hingga ke Jawa Barat.
Samudra Hindia, Bengkulu hingga selatan Jawa Tengah, siklon tropis.
Cempaka ini diperkirakan juga akan bertahan selama 2 hingga 3 hari mendatang.
BMKG menghimbau seluruh warga untuk tetap waspada dan berhati-hati terhadap dampak dan
Yang dapat menimbulkan banjir, tanah longsor, banjir bandang, genangan angin kencang, dan juga pohon tumbang.